Saudara, Presiden Joko Widodo masih menggodok nama-nama tokoh atau calon anggota panitia seleksi calon pimpinan dan Dewan Pengawas KPK.
Istana memastikan anggota yang dipilih adalah tokoh berintegritas yang fokus pada pemberantasan korupsi.
Koordinator Staf Khusus Presiden Ari Dwipayana menyebut Presiden menghormati harapan dan masukan masyarakat terkait pembentukan Pansel Dewas dan Capim KPK.
Ari bilang dalam menetapkan 9 anggota pansel, Presiden berpegang pada peraturan perundang-undangan.
Presiden memastikan pembentukan pansel bertujuan untuk memperkuat KPK dan sistem pemberantasan korupsi tanah air.
Ari Dwipayana, Koordinator Staf Sus Presiden RI sampai saat ini, mengatakan sampai saat ini Presiden belum memutuskan nama tokoh-tokoh yang menjadi anggota Pansel Capim.
Nama-nama bakal calon pansel masih dalam proses penggodokan.
Presiden menghormati harapan dan masukan dari seluruh elemen masyarakat dalam pembentukan Pansel Dewas dan Capim KPK.
Dalam menetapkan 9 anggota Pansel Dewas dan Capim KPK, Presiden berpegang pada koridor peraturan perundang-undangan.
Selain itu, seperti yang telah ditegaskan oleh Bapak Presiden, anggota Pansel KPK yang akan dipilih adalah tokoh.
Tokoh yang baik, yang memiliki integritas dan memiliki concern pada pemberantasan korupsi.
Presiden juga memastikan pembentukan dan penetapan Pansel KPK 2024 adalah untuk memperkuat KPK dan sistem pemberantasan korupsi di Indonesia.